Terdakwa dalang aksi terorisme Aman Abdurrahman dituntut hukuman mati. Jaksa menyatakan Aman
Abdurrahman terbukti menjadi aktor yang menggerakkan, menganjurkan, dan menginstruksikan.
Pengikutnya untuk melakukan aksi teror yang menimbulkan banyak korban. Jaksa yang membacakan
Tuntutan untuk Aman membeberkan bagaimana peran Aman dalam beberapa aksi teror yang terjadi di
Indonesia. Aman didakwa menggerakkan orang lain dan merencanakan sejumlah aksi teror di Indonesia.
Seperti bom Tamrin pada 2016, bom gereja Oikumene Samarinda, bom Kampung Melayu, dan penyerangan
Polisi di Bima dan Medan. Kendati Aman tidak masuk dalam struktur resmi Jamaah Ansharut Daulah, namun
Ceramah, pemikiran, dan tulisan Aman Abdurrahman selalu dijadikan referensi para pelaku teror.
Untuk melakukan serangan. Pengadilan Negeri Jakarta Selatan akan menggelar sidang vonis terdakwa kasus
Abdurrahman hari ini dan sudah ada koresponden CNN Indonesia Mahardika Utama di Pengadilan Negeri.
Jakarta Selatan. Mahardika, apakah sidang pagi ini sudah dimulai?
Ya, selamat pagi Frida. Sidang dari Aman Abdurrahman yang akan menghadapi vonis dari
Majelis Hakim yang dipimpin oleh Ahmad Jaini sudah berlangsung sekitar 5 menit yang lalu.
Dan jika Anda melihat di belakang saya suasana cukup ramai, ini adalah para
Awak media yang memang tidak diberikan akses secara penuh oleh pihak kepolisian untuk melakukan.
Peliputan atau melakukan pengambilan gambar di dalam ruang sidang sesuai dengan surat edaran dari
Komisi Penyiaran Indonesia bahwa sidang vonis dari Aman Abdurrahman ini tidak diperkenankan untuk
Disiarkan secara langsung. Jadi awak media hanya diberikan waktu 3 sampai 4 menit di awal.
Saja untuk mengambil gambar, kemudian diharuskan keluar ruang sidang. Nanti ketika vonis akan dibacakan.
Kemudian baru boleh kembali masuk ke dalam ruang sidang dan melakukan pengambilan gambar. Maka.
Inilah visual yang terlihat, suasana di depan ruang sidang memang cukup ramai oleh awak media yang.
Menanti vonis apa yang nanti akan dijatuhkan kepada ideolog dan juga pendiri dari Jamaah.
Ansarut Daulah Aman Abdurrahman yang sudah menjalani persidangan sejak bulan Februari lalu.
pada tanggal delapan belas mei dua ribu delapan belas lalu aman abdurrahman dituntut oleh jaksa penuntut umum dengan hukuman yang berikutnya adalah
Dituntut oleh jaksa penuntut umum dengan hukuman mati tanpa ada hal yang meringankan.
Sementara itu pada tanggal 25 Mei 2018 pada saat sidang pledoi Aman Abdurrahman di depan majelis.
Hakim dan di depan persidangan yang terbuka untuk umum menyatakan bahwa dirinya siap menerima apa pun.
Hukuman yang akan dijatuhkan oleh majelis hakim. Untuk mengamankan jalannya sidang hari ini, Frida.
Pihak kepolisian menyiagakan 450 personil gabungan dengan TNI untuk bersiaga di sejumlah titik. Ada.
Empat titik lokasi yang menjadi fokus pengamanan dari pihak kepolisian, dan tak hanya itu, Kapolres.
Metro Jakarta Selatan Komisaris Besar Indra Jafar tadi mengatakan pada saat wawancara dengan saya.
Beberapa menit yang lalu bahwa pihaknya pun menyiagakan pasukan penembak jitu yang ditempatkan.
Di titik-titik tertentu. Untuk masuk ke dalam ruang sidang ini memang tidak begitu mudah. Para pengunjung
Teruskan melalui pemeriksaan yang cukup ketat mulai dari gerbang masuk Pengadilan Negeri Jakarta Selatan dan tidak.
Boleh ada barang apa pun, terutama barang elektronik yang dibawa ke dalam ruang sidang. Ini adalah
Sidang terakhir dari Aman Abdurrahman yang cukup menyita perhatian baik oleh publik maupun juga.
Pihak kepolisian, karena kita tahu dalam beberapa waktu lalu serangan teror terus terjadi baik di
Jawa Barat, Jawa Tengah ataupun juga di Jawa Timur. Aksi-aksi teror tersebut juga.
Dilatar belakangi oleh Jamaah Ansarut Daulah yang diduga dipimpin atau dibuat oleh Aman.
Abdurrahman. Aman Abdurrahman sendiri dalam persidangan disebut sebagai ideolog yang menyebarkan ajarannya.
Lewat materi-materi dakwah baik yang disebarkan lewat internet ataupun juga lewat buku yang ia.
Tulis, yaitu buku serial materi Tauhid yang dijadikan acuan oleh para pengikutnya untuk melaksanakan.
Aksi teror. Aman Abdurrahman didakwa sebagai aktor intelektual.
Atau dalang dari 5 serangan teror medio tahun 2016 tahun 2017. Mulai dari serangan Tamrin.
Lalu gereja Oikumene di Samarinda, lalu serangan bom Kampung Melayu dan juga serangan terhadap
Polisi baik di Medan, Sumatera Utara ataupun juga di Mima, Nusa Tenggara Barat. Frida.
Terima kasih atas informasinya, Mahardika Utama melaporkan langsung dari Pengadilan.
Negeri Jakarta Selatan. Penasihat hukum Aman Abdurrahman menampik semua tuduhan jaksa penuntut umum.
Ia juga menyebut tuntutan jaksa terhadap Aman Abdurrahman terlalu berat. Usai sidang, Aman
Abdurrahman dijaga ketat pihak kepolisian langsung menuju ke mobil tahanan. Aman enggan berkomentar.
Atas tuntutan hukuman mati dari jaksa penuntut umum. Sementara itu, penasihat hukum Aman menilai
Tuntutan jaksa terhadap pimpinan Jamaah Ansharut Daulah terlalu berat. Aman akan menyiapkan
Pembelaan yang akan dibacakan Jumat pekan depan.
melihat tuntutan daripada jaksa penuntut umum tadi itu maka menunjukkan kemampuannya kejadian kemampuan di jemaat pekan depan

Karena apa? Karena semua pembuktian yang dinyatakan oleh jaksa penuntut umum terbukti adalah menurut kami dari penasihat hukum itu tidak terbukti. Karena apa? Semua saksi di pengadilan menyatakan bahwa Aman Abdurrahman ini tidak suka kekerasan, tidak suka amalia. Memang benar beliau mempercayai adanya khilafah.
Mempercayai adanya daulah. Nah, tapi beliau mengajarkan dengan cara tausiah, bukan dengan cara kekerasan. Karena itulah dia mengajarkan kepada orang-orang yang bisa sepaham dengan dia untuk mengajarkan tentang khilafah ini. Nah, hal ini bisa kita buktikan bahwa dia tidak menghancurkan amalia, tapi menyuruh orang.
Berangkat ke Suriah.
berangkat ke suria
berangkat ke suria
berangkat ke suria
berangkat ke suria
berangkat ke suria